Hukuman mantan Kadiv Propam Ferdy Sambo dari hukuman mati menjadi penjara seumur hidup. Selain Sambo,
Mahkamah Agung juga mengubah hukuman istri Ferdy Sambo, yakni Putri Candrawathi.
Dari pidana penjara 20 tahun menjadi 10 tahun.
Sidang putusan yang berlangsung tertutup selama sekitar 4 jam.
Menurunkan lima hakim, yakni Suhadi selaku hakim ketua.
Dan dibantu oleh hakim anggota yakni Soeharto, Jupriyadi, Desnayeti, dan Yohanes.
Keputusan pemotongan hukuman Ferdy Sambo diumumkan Kepala Biro Hukum dan Humas Mahkamah Agung.
Sobandi pada Selasa sore.
Mahkamah Agung memutuskan untuk mengubah hukuman mantan Kadif Propam Ferdy Sambo.
Dari hukuman mati menjadi penjara seumur hidup.
Selain Sambo, Mahkamah Agung juga mengubah hukuman istri Ferdy Sambo.
Yakni Putri Candrawati dari pidana penjara 20 tahun menjadi penjara 10 tahun.
Yang dijatuhi hukuman 13 tahun atas pembunuhan Brigadir Yosua.
Juga dikurangi hukumannya menjadi 8 tahun.
Sementara Kuat Maruf yang divonis 15 tahun penjara diubah menjadi 10 tahun penjara.
Terdakwa Ferdy Sambo SH SIK MH.
Amar putusan kasasi.
Tolak kasasi penuntut umum dan terdakwa.
Dengan perbaikan kualifikasi tindak pidana dan pidana yang dijatuhkan.
Menjadi melakukan pembunuhan berencana secara bersama-sama.
Dan tanpa hak melakukan tindakan yang berakibat sistem elektronik tidak bekerja.
Sebagaimana mestinya yang dilakukan secara bersama-sama.